Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan menggandeng Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Untuk menangkal terjadinya gratifikasi di lingkungan Direktorat Jenderal Pajak.
Berdasarkan siaran pers Kementerian Keuangan, selain untuk mencegah adanya gratifikasi,
Kerjasama antara Ditjen Pajak dan KPK bertujuan meningkatkan kepercayaan wajib pajak pada Direktorat Jenderal Pajak.
Inspektur Jenderal Kementerian Keuangan Sumiati menekankan pentingnya upaya pengendalian fraud di lingkungan Ditjen.
Dan peran unit kepatuhan internal sebagai pertahanan lapis kedua dalam mengawal pencapaian visi Ditjen Pajak.
Dalam acara ini, Direktur Gratifikasi KPK Syarif Hidayat turut menguraikan secara detail pengertian gratifikasi.
Dan contoh kasus tentang pengendalian gratifikasi.
Serta menekankan pentingnya peran pegawai Ditjen Pajak sebagai aparatur sipil negara dalam pengendalian gratifikasi.